Kami awali CNN Indonesia Prime News akhir pekan dengan informasi dari Porong Sidoarjo.
Pada 29 Mei 2016 merupakan peringatan 10 tahun musibah semburan lumpur Lapindo.
Lapindo Brantas Incorporation mengaku telah melakukan penanggulangan.
Dan memberikan ganti rugi untuk warga yang terkena dampak semburan lumpur.
Lapindo Brantas mengklaim telah mengeluarkan biaya 8 triliun rupiah dalam 10 tahun terakhir.
Dari nilai tersebut, 3,7 triliun rupiah dihabiskan untuk ganti rugi kepada warga.
Sementara 4,3 triliun sisanya dikeluarkan untuk penanggulangan semburan lumpur.
Tapi masih ada warga yang belum menerima ganti rugi.
Meski pemerintah telah memberikan dana talangan ganti rugi sebesar 781 miliar rupiah.
Yang belum terselesaikan itu kurang lebih ada 30-an berkas begitu.
Yang ini bukan karena kemauan Lapindo.
Tetapi ada beberapa sebab yang.
Harus diklarifikasi terlebih dahulu.
Langkah selanjutnya tentu sekarang ini kan masih ditunggu ya.
Ada penyelesaian yang kooperatif.
Tetapi supaya ini tidak berlarut-larut.
Mestinya ada penyelesaian yang bisa kondusif.